Pencabulan dengan terdakwa Muhammad Subeki, anak pengasuh pesantren Asshiddiqiyah, Ploso, Jombang, Jawa Timur digelar pada Senin pagi. Dalam persidangan, kuasa hukum terdakwa mempertanyakan urgensi pemindahan lokasi sidang yang seharusnya dilakukan di Pengadilan Negeri Jombang, lalu dialihkan ke Pengadilan Negeri Surabaya. Menurut kuasa hukum, Pengadilan Negeri Surabaya tidak mempunyai kewenangan untuk memeriksa dan mengadili perkara ini.
Karena lokus deliknya berada di Jombang.
Selain itu, dakwaan jaksa penuntut umum juga dianggap tidak jelas, tidak cermat, dan tidak menyebutkan ancaman kekerasan.
Sehingga membuat hakim dan kuasa hukum terdakwa bingung.
Pada prinsipnya kan kita membantah apa yang ada dalam dakwaan dari penuntut umum.
Poin penting dari eksepsi kita adalah terkait kompetensi relatif.
Di mana Pengadilan Negeri Surabaya kami nilai bahwa tidak memiliki kewenangan untuk memeriksa dan mengadili perkara.
Menanggapi eksepsi terdakwa, jaksa penuntut umum berpendapat telah sesuai dengan prosedur yang ada.
Jaksa akan menanggapi eksepsi terdakwa dalam sidang berikutnya.
Oleh majelis hakim untuk menanggapi eksepsi yang dibuat oleh penasihat hukum terdakwa.
Tapi surat dakwaan jaksa sudah memenuhi syarat formil dan material ya kalau versi. Ya.
Kalau kita ya, kita sudah yakin dengan surat dakwaan yang kita buat.
Tadi ada beberapa poin keberatan yang diajukan oleh penasihat hukum.
Di antaranya kewenangan mengadili.
Sama dengan sidang sebelumnya, sidang perkara dugaan pencabulan ini juga mendapatkan pengawalan.
Dan penjagaan ketat dari aparat kepolisian.
Anggota personil kami kurang lebih 2 SSK tetap antisipasi.
Masih mengingat untuk afiliasi daripada PP Sidikian yang ada di Sawahan maupun di Gubeng.
Itu juga ada, tapi alhamdulillah tidak ada menurunkan massa ataupun hadir di dalam persidangan ini.
Sidang akan dilanjutkan pada 1 Agustus mendatang dengan agenda replik.
Atau tanggapan jaksa penuntut umum atau eksepsi terdakwa.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.